Mendekati akhir tahun biasanya digunakan masyarakat untuk berlibur dan menghabiskan waktu bersama orang terdekat.
Namun Anda juga harus bijak mengatur perjalanan dan keuangan agar liburan terasa menyenangkan tanpa terjerat pinjaman.
Dari rutinitas pekerjaan. Apalagi mendekati akhir tahun biasanya digunakan untuk berlibur bersama keluarga atau kerabat. Tapi masalah biaya terkadang menjadi hambatan untuk melakukan perjalanan. Durasi waktu yang lama dan destinasi yang jauh terkadang juga membutuhkan biaya yang tak sedikit.
Keliling Papua sendiri 100 hari itu habis sekitar 60 jutaan.
Gitu. Budget termahal adalah transportasi kalau di sana.
Kemarin kita ke Nepal sebulan, kurang lebih sebulan itu sekitar 70 juta.
Ketika biaya menjadi modal utama untuk berlibur, rutin menabung dapat menjadi solusi.
Tabungan yang cukup tentu akan membuat liburan lebih menyenangkan tanpa memikirkan banyak pengeluaran.
Dulu kan masih sekunder ya, tapi sekarang mungkin beberapa masalah.
Masyarakat kota sudah jadi kebutuhan primer gitu loh, karena kita butuh sesuatu yang meringankan beban yang ada di dalam tubuh kita.
Nah itu dikumpulin, kumpulin, kumpulin, nah liburan ke mana ketika sudah dapat itu.
Ketika tabungan mencukupi, Anda pun bisa memilih destinasi tujuan wisata Anda.
Berwisata di tanah air juga menawarkan beragam keindahan dan pesona alam yang memanjakan mata.
Dari Sabang sampai Merauke.
Terbentang pulau-pulau indah yang mengagumkan.
Indonesia memang menjadi pilihan wisatawan dari dalam dan luar negeri untuk menikmati keindahan alamnya.
Jika bosan dan ingin mencoba budaya baru, berlibur ke luar negeri juga dapat menjadi pilihan.
Menjelajah negeri tetangga juga dapat memberikan wawasan dan pengalaman berlibur yang menyenangkan.
Tapi Anda juga butuh persiapan lebih ketika bepergian ke luar negeri.
Apalagi jika liburan Anda memiliki risiko tinggi.
perlindungan diri menjadi salah satu hal yang bisa anda lakukan
Satu hal penting yang terkadang sering dilupakan wisatawan.
Gue pengguna asuransi wajib.
Kita dalam 10 hari itu kita mendaki berapa gunung di Jawa Tengah.
Dan saat itu gue dari Jawa Tengah gue harus ke Surabaya, harus ke Jogja, Surabaya, dan Bali.
Gue harus operasi dan
Itu butuh.
Dana operasi itu saat itu operasinya sendiri 25 juta kalau nggak salah.
Persiapan yang matang sangat dibutuhkan sebelum berlibur.
Mulai dari kebutuhan akomodasi hingga kebutuhan dana hiburan.
Sebagai wisatawan, Anda juga disarankan untuk meminimalisir adanya utang.
Beragam kemudahan yang ditawarkan di era digital terkadang juga dapat membuat kita terjerat pinjaman yang menumpuk.
yang salah itu kalau misalnya kita udah berpengalaman ya kita bisa mencari uang
yang salah itu kalau misalnya kita udah berpengalaman ya kita bisa mencari uang
Tapi kita ambil si konsep pay later atau misalnya kita pakai kartu kredit dulu deh, nanti dicicil selanjutnya.
Itu salah, karena berarti kita berniat ngambil hutang demi liburan.
Tapi kalau misalnya kita mau pakai pay later itu karena misalnya dapat promo, kode promo gitu kan.
Atau misalnya dapat diskon, atau kita pakai kartu kredit itu memang buat nambahin poin.
Kita posisinya bisa bayar dan ada budgetnya.
Pemilihan waktu dan tujuan saat liburan akhir tahun juga perlu direncanakan secara matang.
Padatnya masyarakat yang berlibur biasanya membuat jalanan macet dan tempat wisata menjadi padat.
Jangan mendekati ke Natal atau pada saat tahun barunya.
Karena memang di saat itulah yang lagi peak-peaknya gitu dan bakalan macet kan.
Kemudian itu bakalan jadi nggak nyaman.
Kemudian usahakan kalau gue sendiri biasanya saat orang berangkat gue akan pulang.
Jadi nggak ketemu crowdnya.
Karena gue nggak begitu suka kalau crowdnya itu terlalu padat banget.
Dan gue bukan penganut juga saat libur, saat Natal tahun baru itu ke tempat-tempat yang mainstream.
Karena gue tahu di tempat itu bakalan rame banget.
Jika Anda berencana menikmati liburan akhir tahun, ini dia beberapa tips agar liburan Anda menyenangkan tanpa menguras kantong.
Kita bisa nabung dari jauh-jauh hari.
Apalagi kalau misalnya udah punya targetnya liburannya bener-bener keluar negeri 3 tahun ke depan misalnya.
Itu kan bisa pakai instrumen-instrumen investasi lain.
Misalnya lewat deposito, atau misalnya kalau emang maunya hanya di tabungan aja juga nggak kenapa-napa.
Yang penting sih disiapin secara baik.
Kita tuh selalu menyesuaikannya tempatnya, baru kita sesuaikan budgetnya.
Seharusnya kan gini, aku punya budget misalnya 5 juta.
Bisanya, oh Bandung.
Itu kan bagusnya gitu.
Tapi kalau misalnya kita, aku maunya Bali.
Padahal nggak ada budgetnya.
Itu yang kebiasa kita lakuin.
Boleh banget memanfaatkan promo dan juga penawaran-penawaran yang ada di luar sana gitu ya.
Selagi kita bisa manfaatinnya secara baik.
Salah satu hal yang terpenting saat liburan adalah rasa senang yang harus didapatkan untuk kembali membawa energi positif sebelum kembali ke rutinitas.
Persiapkan diri Anda sebaik mungkin agar hati senang, kantong pun aman.